Tarik ulur regulasi taksi berbasis aplikasi ternyata tidak menyurutkan Gojek untuk merilis layanan serupa.
Gojek menyelipkan kejutan dalam pembaruan aplikasi pemesanan ojek miliknya.
Kini aplikasi tersebut juga bisa dipakai memesan GoCar.
GoCar merupakan layanan pemesanan mobil untuk digunakan sebagai alat transportasi. Tinggal pilih metode pembayaran sesuai keinginan
Layanan ini mirip dengan GrabCar ataupun juga Uber. Untuk menghilangkannya,
Untuk layanan GoCar ini, Gojek berencana bekerja sama dengan perusahaan taksi.
Selain menambahkan fungsi GoCar dalam aplikasi baru tersebut, Gojek juga menyediakan GoPay.
Sistem pembayaran elektronik untuk semua transaksi layanan Gojek.